Selanjutnya ini pemerintah memutuskan pembelajaran tatap muka secara terbatas menjadi opsi wajib disediakan satuan pendidikan ketika pendidik dan tenaga pendidik telah selesai divaksinasi.
Pembelajaran tatap muka terbatas diperbolehkan digelar tanpa harus menunggu mulainya tahun ajaran dan tahun akademik 2021-2022 pada Juli 2020.
Namun, pelonggaran ini tetap memiliki resiko penularan.
Kita akan lihat fakta-fakta penularan COVID-19 pada anak berdasarkan data yang dihimpun tim Litbang CNN Indonesia.
Kita akan lihat.
Selama bulan Maret 2021 ada 4 klaster besar penularan COVID-19 di sekolah di sejumlah daerah.
Ini adalah bulan Maret ya.
Kita tahu bahwa pemerintah sudah memperbolehkan untuk pendidikan tatap muka itu sejak awal Januari 2022.
Artinya ada sejumlah daerah yang memilih untuk
Melakukan uji coba sekolah tatap muka.
Kita akan lihat kasus-kasusnya untuk memberikan gambaran kepada Anda bahwa pembukaan sekolah tatap muka ini ada resikonya.
Kita lihat dari yang pertama di barat Indonesia, ada di Sumatera Barat, ada di daerah Padang Panjang.
Ini di SMA 1 Padang Panjang, Sumatera Barat ada 43 orang yang terinfeksi ini karena mereka pendidikan tatap muka langsung.
Kemudian mereka sistemnya adalah asrama.
Mengapa mereka akhirnya bisa terdeteksi?
Karena ada satu siswa yang tiba-tiba merasakan gejala COVID-19 tidak bisa mencium atau anosmia namanya.
Kemudian dilakukan tracing dan setelah di tracing ada 43 orang positif COVID-19.
Kemudian kita ke Pulau Jawa.
Ini begitu memprihatinkan ada di Jawa Barat karena ada di dua kota ya.
Ada di Tasikmalaya dan juga di Kota Bandung.
Kita lihat di Kota Bandung terjadi di SMA Krida Nusantara.
Ini di Bandung ada 16 orang positif COVID. Ini karena melakukan kegiatan pembenahan sekolah.
Kalau Anda masih ingat ya, zaman sekolah dulu ada kegiatan pembinaan ini di sini di Bandung, di Krida Nusantara ini ada 16 orang positif COVID.
Kemudian kita lihat di Tasikmalaya terjadi di sebuah sekolah di Kecamatan Taman Sari.
Ini di Taman Sari.
ini di taman sari
ini di taman sari
20.
Nah, ini seluruhnya adalah guru.
Dan karyawan karena mereka masih
Akan lihat bahwa.
Ini muridnya mungkin di rumah tapi guru.
Dan juga staf pengajar lainnya.
Ini bekerja di kantor sehingga.
Lokal di sana dan 20 orang.
Di Tasikmalaya ini dinyatakan positif.
Covid. Kita akan bergeser lagi.
Ini ada di Pulau Kalimantan, tepatnya.
Di Pontianak. Nah.
Kalau Pontianak ini.
Klaster besar tercipta ketika pembelajaran.
Tatap muka karena di sana sudah ada.
Puluhan SMP dan SMA.
Yang kemudian mereka melakukan.
Pembelajaran tatap muka. Di sana ada
Kita lihat lagi, kemudian ada 11.
Nah, ini 40 pengajar.
Kemudian, maksud kami.
Pengajar, kemudian
Ini karena mereka kemudian.
Melakukan pembelajaran tatap muka dan.
Akhirnya setelah kasus ini, Gubernur Kalimantan.
Barat memutuskan untuk tidak ada lagi.
Atau belum diputuskan lagi?
Pendidikan tatap muka di sana.
Ini adalah gambaran di bulan Maret 2020.
Bahwa ada klaster besar.
COVID-19 selama pembelajaran.
Tatap muka berlangsung. Ini untuk gambaran.
Kepada Anda. Kemudian.
Nah, ini adalah tingkat penularan.
COVID-19 pada anak yang dihimpun.
Oleh atau dikumpulkan.
Datanya oleh Satgas COVID-19.
Kita lihat yang paling merah di sini.
Ada di sekolah dasar.
Usianya 7 sampai 12 tahun.
ini mencapai empat puluh sembilan sembilan ratus enam puluh dua
Disusul kemudian ada.
Di SMA ya.
Di SMA ini 40.
Ya, kasus ya. Kemudian ada juga.
Di SMP dan.
Di TK. Dan yang terakhir.
Ada kasus yang terdeteksi untuk.
Pendidikan anak usia dini yaitu
Sampai 2 tahun ada lebih dari 20.
Kasus penularan.
COVID-19. Kalau kita bicara soal
Penularan ada yang sembuh tapi.
Ada juga yang meninggal dunia.
Nah, kalau orang bilang ya COVID bisa.
Sembuh, tapi nyatanya tetap ada.
Yang meninggal dunia karena virus ini.
Dan kalau kita bicara dalam konteks anak,
Nah, ini adalah presentase.
Kematian anak penderita COVID-19.
Dan yang menyedihkan.
PAUD juga dibuka ya sekarang ya untuk.
Uji coba tatap muka terbatas ini.
Di PAUD menyedihkan karena paling tinggi.
Kematian di sini.
Dan kalau kita yang paling kecil.
Kita lihat di sini adalah angkanya yang
Satgas COVID-19 adalah di TK.
Walaupun kalau dipikir ah ini hanya
Kehilangan orang yang kita cintai.
Dan kita tahu bahwa hingga saat ini.
Pemerintah belum memutuskan soal.
Belum diputuskan. Tapi kepada pendidik.
Dan tenaga pendidik sudah.
Divaksinasi. Kita akan lihat bagaimana.
Nanti kemudian keputusan dari orang tua.
Karena yang terakhir nanti yang memutuskan boleh atau tidak ini anaknya untuk bersekolah adalah para orang tua.
Itu tadi adalah gambaran kepada Anda bagaimana situasi di sekolah jika ada pendidikan tatap muka.
Ini tentunya transmisi COVID-19 masih bisa terjadi di sana. Kita ke informasi selanjutnya, pemerintah mengizinkan